Banyak kreativitas yang dilakukan untuk memeriahkan HUT kemerdekaan RI ke-78.
Yang berdekatan dengan pemilu 2024.
Salah satunya adalah lomba 17-an unik yang diadakan warga Sorogenen Kapanewon Gamping.
Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta ini.
Warga menggelar pertandingan sepak bola di sawah yang penuh genangan air.
Uniknya, seluruh peserta sepak bola diwajibkan mengenakan topeng Capres 2024.
Dan tokoh-tokoh politik tanah air.
Terlihat topeng sejumlah tokoh dari mulai Presiden Joko Widodo,
Megawati Soekarno Putri, bahkan ada pula yang memakai topeng dengan wajah Rocky Gerung.
Alasan adanya sepak bola menggunakan topeng ini untuk mempererat saudara seluruh Indonesia.
Karena sebentar lagi akan diadakannya Pilpres 2024.
Topeng wajah Capres 2024 dan tokoh.
Politik yang dipakai peserta.

Lomba diadakan di sebuah area persawahan milik salah seorang warga yang telah selesai dipanen.
Pertandingan sepak bola diikuti oleh warga setempat.
Di mana masing-masing RT wajib membentuk satu tim sepak bola.
Dua gawang yang dipasang untuk masing-masing tim tidak simetris.
Tegak lurus, seperti pertandingan sepak bola pada umumnya.
Sehingga membuat pertandingan menjadi semakin lucu.
Selain untuk memeriahkan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-78.
Pertandingan ini juga menjadi unjuk harapan warga yang ingin pemilu mendatang berjalan damai dan lancar.
Ya karena supaya tujuannya kami berkeinginan supaya besok pemilu berjalan dengan damai.
Seperti yang kita lihat sekarang, ini sepak bolanya juga mainnya fair play, damai, tidak ada kericuan.
Intinya besok kita berharap 2000.
Juga pemilu juga berjalan dengan aman dan lancar.
Pertandingan sepak bola ini merupakan satu dari sejumlah lomba menyambut HUT kemerdekaan RI ke-78.
Yang diadakan warga Sorogenen.
Selain pertandingan sepak bola,
Terdapat pula lomba-lomba lain, di antaranya lomba menangkap bebek dan tarik tambang.
Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.